Kebakaran besar melanda Desa Sungai Bali, Kecamatan Pulau Sebuku, Kabupaten Kota Baru, Kalimantan Selatan.
Peristiwa ini viral setelah terekam kamera video dan diunggah ke media sosial Twitter.
Dalam cuitannya, Zaina berharap kabar soal kebakaran ini tersebar luas.
Sehingga banyak pihak yang bisa membantu korban.
Kebakaran terjadi pada pukul 20 waktu Indonesia Tengah.
Tiupan angin yang begitu kencang dan sulit menjangkau titik api.
Membuat api terus berkobar selama 8 jam hingga akhirnya bisa dipadamkan.
Bantuan pemadam kebakaran yang didatangkan dari berbagai lokasi mengalami kendala.
Karena lokasi kebakaran yang hanya bisa dijangkau dengan akses laut. Lautan api. Ya Allah.
Untuk menempuh lokasi butuh waktu sekitar 1 jam dari Pulau Laut Kota Baru dengan menggunakan speedboat.
Data sementara dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kalimantan Selatan.
Bangunan yang terbakar berupa
Rumah tinggal, rumah toko, serta pasar.
Total bangunan yang terbakar berjumlah 200 bangunan dan 750 jiwa kehilangan tempat tinggal.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Kebakaran di Sungai Bali itu terdiri dari RT 1, RT 3, dan RT 4.
Bangunan rumah kurang lebih 200 pintu, pasar, dua buah los pasar.
Polsek satu buah kantor, asrama polisi 5 pintu.
Alat berat satu unit milik PT Silo, kemudian jumlah orang 750 jiwa.
Kemudian korban tidak ada, luka berat dan ringan tidak ada.
Kini polisi tengah mengumpulkan saksi-saksi untuk mengetahui penyebab asal api.
Apakah ada unsur kesengajaan atau murni musibah akibat kelalaian.
Tim Liputan CNN Indonesia.